Sama Mbak Mirna tuh lihat udah pas.
Aduh Ki, saya sibuk banget.
Saya lagi sibuk soalnya.
Mungkin Randy bisa temenin Kiki.
Ambil koran.
Itu untuk kita bikin.
Games ya. Oke.

Perhatiannya ya. Besan saya.
Dan cucu Oma. Karena ini.
Sebuah game. Jadi game itu untuk
Menambah kehangatan suasana. Gimana, Pak?
Surya bisa ya main game ya.
Oke, boleh Bu Sarah, oke main game?
Oke, kita main games. Gamesnya.
Bantu saya. Jadi.
Easy game. Jadi nanti kita pakai.
Koran propertinya, koran dilipat.
Dua dan kalian berpasangan.
Dance di atas koran.
Jadi nanti begitu musik.
Berhenti, dilipat lagi.
Sampai pada akhirnya kalian semua.
Oke, Bu Sarah, Pak Surya.
Coba ya, oke. Pasti bisa, Pak Surya.
Ya, oke kalau gitu.
Gamenya Kiki sudah ngerti gamenya?
Satu tim berapa orang isinya?
Se-RT dua orang.
Jadi satu koran dua orang berpasangan ya.
Jadi nanti kalian cari pasangan.
Masing-masing. Saya jurinya.
Nanti saya pilih pemenangnya siapa, oke?
Saya harap semua sudah mengerti. Nanti.
Korannya bisa diambil di.
Ren, ya, Pak Surya bisa.
Gara gara Elsa jadi rusak semua acara saya.
Enggak, saya nggak ikut kamu aja.
Ya, tapi kan disuruh berpasangan.
Tadi katanya nggak mau.
Oh, atau jangan-jangan kamu pikir aku main sama.
Nggak cemburu sama Nino?
Kok Nino sih, Mas?
Emang aku mau nyebutin Nino?
Sebenarnya tanpa kamu sadari kamu tuh ngasih tahu mas.
Kalau misalkan kamu tuh cemburuan.
Duh, kamu main sama Om ya.
Mau main nggak?
Ya udah, oke kita main ya.
Sayang, kita main koran, kamu pegang ujungnya koran.
Pegang situ, ujung.
Bentar lagi. Nah, lipat, lipat. 1, 2, 3.
Oke, udah bisa.
Sepet amat muka lo.
Percuma lo ngeliatin dia juga, dia gak bakal ngajakin lo.
Udah, kan kita friend.
Daripada lu bengong, mendingan sama gue aja main gamenya.
Sebetulnya menurut si Randy.
Ogah deket-deketan sama ayang Kiki.
Ya udah sih.
Ini acara udah mau dimulai.
Ntar lu kagak mau main game.
Bu Rosa marah loh.
Ya udah, ikutin aja.
Kalau bukan muhrim.
Cuma lihat deh, Mas.
Udah ada pasangannya masing-masing, Mas.
Apakah ini sebenarnya adalah suatu kode?
Kode apaan sih?
Ya kita main bareng berdua, Mas.
Enggak.
Kamu main aja sama Uya. Tuh.
Ya Uya kan udah sama Mbak Mirna tuh lihat.
Aduh Ki, saya sibuk banget.
Saya lagi sibuk soalnya.
Mungkin Randy bisa temenin Kiki.
Tiga, dua, satu, music, go!
Pak Surya oke, Pak.
Ini kok berisik sekali kalian ya di belakang.
Kalian bantu saya jadi juri.
Ibu Sarah bisa?
Mungkin Pak Suryanya bisa dipegang.
Sinian, Pa.
Oke, 3, 2, 1, music play.
Joget lagi.
Randy dance dong.
Oke, sekali lagi.
Loh, Opa jatuh. Gak apa-apa, Pak.
Jatuh. Opa jatuh.
Yaudah, maaf ya keluar ya Pak Surya, Bu Sarah.
Oke, out ya.
Oke, jadi tinggal Al Andin, Randy, Kiki, dan Nino sama Reina.
Oke, sekali lagi ya.
3, 2, 1, music, go!
Narik ini loh, Mas, jangan kaku-kaku. Ayo. Set, set, set.
jangan bergerak jangan bergerak
Ya kalah juga.
Oh.
mas ren kagunya kok jadi keluar
Jadi kita kalah. Off, off.
Oh, tinggal Al, Andin, dan Nino sama cucu Oma.
Boleh satu kali lagi?
Satu kali lagi.
Teter, teter.